Pasar pesawat ringan dan sedang berbaling-baling sebenarnya masih cukup tinggi.
Jangankan di dunia, di Indonesia saja yang merupakan negara kepulauan.
Pasar untuk pesawat ringan dan perintis masih sangat besar.
Hal ini disebabkan tidak banyak produsen pesawat yang memproduksi pesawat kecil.
Rabu 15 Maret lalu, PT Dirgantara Indonesia kembali mengekspor bagian tailboom atau ekor ke-50.
Serta fuselage atau badan ke-6 untuk helikopter H225 keluarga Super Puma kepada Airbus Helikopter.
Ini merupakan buah dari kerjasama antara PT DI dengan Airbus Helikopter yang telah berlangsung sejak lama.
Khusus untuk kontrak bagian tailboom dan fuselage ini merupakan kontrak sejak tahun 2008.
Di mana PT DI akan memproduksi total 125 fuselage dan 125 tailboom untuk jangka waktu 10 hingga 16 tahun.
Selain memproduksi bagian helikopter, PT DI juga memproduksi.
Beberapa bagian dari pesawat Airbus A320, Airbus 330.

Memproduksi komponen pesawat dari perusahaan besar merupakan salah satu langkah PT DI untuk bertahan.
Dengan adanya pesanan jumlah besar dan jangka panjang, maka PT DI bisa merencanakan program bisnisnya dengan baik.
Namun sebagai pabrik pesawat, PT DI juga harus memproduksi pesawat terbang secara utuh.
Produk andalan PT DI saat ini adalah pesawat NC212 yang merupakan lisensi dari Airbus serta pesawat CN235.
Khusus untuk NC212, meski bukan rancangan asli PT DI, saat ini semua proses produksi telah dipindahkan dari Spanyol ke Bandung.
Bahkan PT DI diperkenankan melakukan sejumlah modifikasi dan modernisasi agar NC212 tetap bersaing.
Kami ini PTD ini pengen suatu saat menjadi partner dari perusahaan besar, bukan jadi subkontraktor.
Kami ingin jadi partner apakah itu Boeing atau Airbus karena kita mempunyai kemampuan engineering.
Pesawat NC212 dan CN235 terbilang laku di pasaran.
Alasannya tidak banyak pabrik pesawat yang memproduksi pesawat sejenis.
Untuk NC212, tahun 2017 PT DI telah mengantongi kontrak dua buah pesawat dari Thailand.
Serta sebuah pesawat CN-235 Maritime Patrol dari Senegal.
Kontrak NC212 dari Thailand akan terus berlanjut hingga tahun 2019 sejumlah total 6 pesawat.
PT DI tampaknya memang berniat menggenjot pasar ekspor.
Dalam meningkatkan ekspor. Jadi seluruh duta besar di Indonesia yang ada di luar negeri juga mengencourage.
Dan kita dapat menggunakan fasilitas dari mereka, Kementerian Luar Negeri dan Kedutaan Besar.
Untuk masuk ke pasar-pasar yang baru.
Selain pesanan asing, TNI Angkatan Udara juga memesan NC212 generasi baru.
Untuk menggantikan NC212 lama yang telah beroperasi sejak tahun 80-an.
Kita akan melanjutkan pengadaan KASA 212, itu totalnya ada 9.
Dan itu kita serahkan kepada Kementerian Pertahanan selaku pengambil kebijakan.
Dan kita akan memberikan speknya, kemudian untuk keputusan dan sebagainya ada di Kementerian Pertahanan. Di sisi lain, PT Dirgantara Indonesia juga merancang pesawat baru yaitu N219. Pesawat ini nantinya akan menggantikan pesawat Twin Otter sebagai pesawat perintis. Kebutuhan untuk pesawat jenis ini sangat besar, yaitu mencapai 800 unit. Demikian juga untuk
Pesawat sekelas NC212 dan CN235. Pasar untuk pesawat turboprop kelas 20 hingga 30 penumpang masih terbuka lebar karena tidak banyak produsen besar bermain di kelas tersebut. Boeing atau Airbus misalnya, mereka berkonsentrasi di pesawat jet regional. Fokus terhadap produk unggulan menjadi kunci keberhasilan.
Industri pesawat terbang merupakan industri padat modal dan teknologi. Dari sisi bisnis, memiliki sebuah industri manufaktur pesawat memang tidak menjanjikan.
Keuntungan besar, tapi di sisi lain, industri aviasi merupakan bukti penguasaan teknologi tinggi. Iwan Hermawan, Jakarta.